Hasil imbang di laga Filipina kontra Thailand sudah menutup peluang Indonesia di Piala AFF 2018.
Kini tersisa satu laga terakhir menghadapi Filipina pada 25 November mendatang.
Para punggawa timnas pun diharapkan tetap memberi penampilan terbaik di hadapan publik sendiri.
Timnas Indonesia terus mematangkan persiapan jelang laga terakhir penyisihan grup Piala AFF.
melawan Filipina pada Minggu mendatang.
Pada Rabu pagi, latihan timnas berfokus pada penyelesaian akhir.
Hal itu terlepas dari rendahnya produktivitas gol timnas Indonesia di tiga laga awal.
Sejauh ini di Piala AFF 2018, Evan Dimas dan kawan-kawan baru membuat 5 gol dan sudah kemasukan 6 kali.
Selain teknik finishing, pelatih Bima Sakti juga mengakui kekalahan atas Thailand.
Berimbas pada mental bermain anak asuhnya.
Karenanya pada latihan ini, para pemain diminta bermain tanpa beban dan senyaman mungkin.
Ada finishing sedikit tadi karena kita juga akan konsentrasi bagaimana penyelesaian akhir.
Kondisi semua bagus, Andi juga udah nggak ada masalah dengan tangannya.
Kemarin sempat diperiksa oleh dokter, ternyata nggak ada masalah.